Inilah suasana Terminal Induk Kota Bekasi, Jawa Barat pada Senin siang.
Masih terlihat sejumlah pemudik yang hendak menuju wilayah Jawa Barat.
Di antaranya Sumedang, Bandung, Garut, Kuningan, Majalengka, Sukabumi, dan Tasikmalaya.
Warga mengaku mudik setelah sholat Id demi menghindari kemacetan dalam perjalanan menuju kampung halaman.
Dilihat ya kalau misalkan dari Hamin Lebaran ini pastinya sangat macet gitu ya.
Dan terpantau juga di ruas jalan itu salah satunya Jalan.
Makanya kita mudik di hari H untuk menghindari macet.
Salah satu koordinator perusahaan otobus menjelaskan.
Pada Idul Fitri ini, jumlah penumpang menuju daerah Jawa Barat justru naik hingga 80%.
Untuk mengantisipasi membludaknya jumlah pemudik,
Petugas menyiagakan 276 bus selama masa mudik.
Sementara itu, untuk memantau kepadatan arus wisata Lebaran,
Polres Sukabumi memasang 16 CCTV yang tersebar mulai di perbatasan Bogor hingga lokasi wisata pantai.
Polisi pun memberlakukan aturan one way bagi pengendara yang hendak menuju ataupun pulang dari objek wisata pantai.
Sistem one way di jalur wisata sepanjang pantai Pelabuhan Ratu diterapkan.
Untuk mencegah terjadinya kemacetan.
tapi ibu layak mengatakan
Beberapa titik simpul pengurai kemacetan telah disiapkan dalam rekayasa lalu lintas.
Untuk antisipasi wisata, kita buat simpul di Gunung Butak.
Kita akan simpul dari Pelabuhan Ratu kita buatkan one way.
Terus nanti dari pulang dari wisata, one way juga arah ke Polres.
Petugas memprediksi kepadatan arus wisata akan terjadi esok hari.
Hingga 4 hari mendatang, 1.208 personel gabungan dari Polres Sukabumi dipersiapkan untuk mengamankan wisatawan pada libur Lebaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.